CS lo berdua sekarang lagi ada di markas geng serigala.
Ini balasan yang pantas buat kalian semua.
Karena berhasil lolos dari razia polisi.
Ngeliat kalian semua masih kumpul di sini.
Berarti semuanya utuh kan, gak ada yang ketangkep polisi atau kena razia?
Lu liatin aja nih mukanya semuanya, kita aman.
Gary mana? Belum datang?
Gue juga baru nyadar Gary kagak ada.
Emang dia kenapa? Dia gak kena razia kan?
Enggak, semalam dia kabur sama gue juga kok.
Kita udah sempet pulang ke rumah masing-masing.
Ya mungkin dia ketiduran kali.
Abis itu kena hibernasi kayak beruang kutub.
Cacing kremi.
Ya mungkin ya, kita tunggu nih di sini nanti.
Nih paha gua geter nih.
Siapa sih? Ah.
Nomornya gue gak kenal, males juga gue angkatnya.
iya jangan kayak gitu
Siapa tau penting.
Ya mungkin dia fans gua.
Pengen ngeliat muka gue doang liat video call.
Ya angkat aja, angkat. Siapa tau penting.
Halo, siapa nih?
CS lo berdua sekarang lagi ada di markas geng serigala.
Maksud lu apa nih?
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Tenang, gak usah pakai emosi, bisa gak sih?
Gak kayak gitu caranya.
Pastor Boy mau ke sini untuk gantiin dia.
Woi, Gir, lu aman aja di sana.
Gitu caranya, Ian.
Gue gak pernah suka dengan cara kayak gitu.
Di sana.
Jadi lu yang laporin kita semua ke polisi?
Karena semua kemauan lu gak terlaksana.
Gue tunggu lo di sini.
Lu denger baik-baik ya.
Gak pernah sedikit pun ada rasa takut di dalam diri gue buat nyamperin markas geng serigala.
Karena gue bukan pecundang yang hobinya nyandra orang yang gak bersalah.
Lu mau ke mana?
Gue gak mungkin buang-buang waktu gue di sini.
Gary butuh bantuan gua.
Gue tahu Gary butuh bantuan lo.
Tapi nggak mungkin lu hadapin sendirian.
Terus lo lebih pilih Gary sendirian di sana.
Gue harus tetap ke sana, Yan.
Lu ke sana. Tapi sama kita semua.
Semua diam, tenang.
Yang disuruh datang cuma gua, bukan kalian.
Gua tahu dia minta lu datang.
Ketika lu datang sendirian ke sana, apa yang mereka lakuin?
Mondi gak mungkin sendirian.
Lu gak percaya sama gue ya?
Lu gak mau Gary selamat?
Kalian gak mau Gary selamat?
Turutin omongan gue.
Tunggu di sini biar gue ngurus semuanya sendiri.
Termasuk lu, Yan.
Gue yakin cewek itu lari ke sini.
Kita kejar sampai dapat.
Ke mana tuh cewek?
Larinya cepet banget.
Jangan-jangan dia lari ke sono nih.
Untung aja gue gak ketahuan.

Lepasin Gary sekarang.